Dan aku tidak akan pernah melupakan itu. Sudah menjadi kewajiban kami, Gusti Prabu.
Dan ini kesembilan pusaka yang berhasil direbut dari Argadana. Hamba serahkan, Gusti Prabu.

Kalau semuanya sudah aman.
Hamba akan mencarikan.
Tabib untuk kesembuhan Gusti Ratu.
Akhirnya kalian kembali.
Alhamdulillahirabbil alamin, Bunda.
Ini semua berkat Allah Subhanahu wa taala.
Allah Subhanahu wa taala menolong kami.
Mengalahkan Paman Argadana.
Alhamdulillahirobbilalamin.
Apa yang terjadi dengan kau?
Bunda dan uakmu.
Terkena serangan Argadana.
Jika saja aku tahu lebih dulu.
Aku akan menyiksanya sebelum dikubur.